Bang, tadi Bang, yang semua eksekutor adalah Dudi.
Dulu. Dulu. Jadi si Wowon hanya ya,
Mengantarkan para korban.
Tapi untuk di Farida kan.
Masih kami dalamin lagi, tapi kalau untuk
Dari rata-rata korban itu yang mengantarkan Wowon. Yang di TKP di sini.
Ya, yang di rumah Ciranjang, yang di Ciranjang. Seperti Noneng. Wiwin. Oh, Noneng itu yang
Mengantarkan ke rumahnya dulu itu Wowon. Setelah dibunuh di malam yang sama juga, lalu Wowon mengantarkan.
Wiwin itu ke rumah Dulo, lalu dibunuh di malam yang sama. Di hari yang sama hanya beda jam.